Saudara, warga di Kota Bekasi, Jawa Barat rela antre sejak sahur di depan pintu gerbang sebuah bank.
Pihak bank membatasi kuota penukaran uang hanya untuk 100 orang perharinya.
Antrean warga di salah satu bank di Jalan Ahmad Yani, Kota Bekasi, Jawa Barat sudah ramai sejak subuh.
Warga berburu uang pecahan baru di momen Lebaran.
Pihak bank membatasi penukaran uang baru dengan hanya melayani 100 orang saja perharinya.
Per orang hanya bisa menukarkan maksimal 3,7 juta rupiah. Tadi saya sampai sini jam 3.30, dari rumah jam 3. Ini tempat yang